Ekonom dan mantan Menko Kemaritiman Rizal Ramli melaporkan Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh ke Bareskrim Polri sebagai penanggapannya atas laporan pencemaran nama baiknya.
Dugaan pidana tersebut terkait pelaporan Partai Nasdem yang dilakukan 17 September lalu.
Saat itu Partai Nasdem melaporkan dugaan pencemaran nama baik Surya Paloh dalam kebijakan impor dan perkataan kasar yang diucapkan dalam beberapa wawancara.
Kuasa hukum Effendi Sinaga menegaskan Rizal Ramli tidak pernah menuduh dengan kata kasar kepada Surya Paloh selaku pribadi maupun Partai Nasdem.
Sedangkan Rizal hanya memberi komentar terkait kebijakan impor beras.
Kuasa hukum Yohanes Tobing menjelaskan buktinya terdiri dari 5 konten video yang berisi Rizal Ramli sebagai narasumber di beberapa stasiun televisi serta surat somasi yang disampaikan oleh kuasa hukum Surya Paloh. Pada pokoknya kita ada dua bisa. Agar Surya Paloh membayar ganti rugi material dan imaterial 1 triliun. Seluruhnya kami akan sumbangkan untuk.
Semua kawan-kawan lawyer itu melakukan dengan pro bono.
Artinya gratis, cuma-cuma, tidak dibayar.
Karena mereka lihat kasus ini kan sebetulnya selama ini yang kami perjuangkan nasib petani.
Karena petani kita udah susah.
Pemerintah itu harusnya bekerja buat petani di Indonesia.
Petandak garam di Indonesia.
Bukan di Vietnam maupun di Thailand.
Itulah yang selalu kami perjuangkan dan selalu ada data-data faktanya.
Seandainya polisi membuktikan, berhasil membuktikan dugaan merusak nama baik ini,
Agar Surya Paloh membayar ganti rugi material dan imaterial 1 triliun.
Seluruhnya kami akan sumbangkan untuk para petani dan petambak garam di Indonesia.